Jelang penobatan Raja Charles pada 6 Mei mendatang, latihan iring-iringan upacara telah berlangsung di pusat kota London pada Rabu pagi.
Lebih dari 7.000 anggota Angkatan Bersenjata akan berpartisipasi dalam upacara penobatan Raja Charles III dan Ratu Camilla pada 6 Mei mendatang.
Kehadiran para tentara ini akan menjadi salah satu operasi militer seremonial terbesar.
Raja Charles III dan Ratu Camilla akan naik kereta berlapis emas dari Istana Buckingham ke tempat penobatan di Westminster Abbey.
Kemudian pasangan Raja dan Ratu Inggris akan kembali ke istana dikawal dengan prosesi militer yang spektakuler.
Sementara itu, jelang penobatan Raja Charles III, sejumlah penggemar keluarga kerajaan Inggris sudah berkemah di sekitar Istana Buckingham sejak pekan lalu.
Demi mendapat spot terbaik untuk menyaksikan penobatan Raja Charles III pada Sabtu 6 Mei mendatang.
Tidak hanya warga Inggris, sejumlah penggemar kerajaan dari luar negeri juga mulai memadati area di dekat Istana Buckingham.
Seorang warga Amerika Serikat, Donna Werner, bahkan rela menempuh perjalanan jauh dari Connecticut, Amerika Serikat ke London demi menyaksikan momen bersejarah itu.
Sebagai penggemar kerajaan Inggris, Werner telah menghadiri beragam prosesi monarki sejak 1980.
Di acara pernikahan Pangeran Andrew dengan Sarah dan ia juga menghadiri pernikahan Pangeran William dan Putri Kate Middleton pada 2011 silam. Oh my God, I'm so excited. Did you see the king went by about 20 minutes ago?
Just happy to be here and be part of history. I mean, this hasn't happened in 70 years.

setiap kali anda melihat gambar monarki baru pertama yang mereka tunjukkan adalah hari mereka dikandalkan
I mean, for us to be here and see him immediately afterwards.